Kita yang kita dulukan adalah sekolah SMP untuk membuka ini.
Karena kita sudah satu bulan itu sudah hijau.
Inilah salah satu pernyataan Wali Kota Surabaya, Tri Rismaharini.
Yang mengizinkan pembelajaran tatap muka di SMP-SMP di Surabaya.
Salah satu alasannya karena sudah satu bulan ini.
Surabaya masuk zona aman atau hijau COVID-19.
Dalam beberapa kesempatan lain, Risma juga menyebut.
Kondisi Surabaya terkait COVID-19 sudah lebih baik.
Siaran pers Humas Pemkot Surabaya menyebut.
Data itu berdasar peta sebaran Kementerian Kesehatan.
Bahwa tingkat penularan di Surabaya kian menurun dengan tingkat kesembuhan yang meningkat.
Saya tengah membuka peta resiko pada situs Satgas COVID-19.
Yang selama ini menjadi rujukan resmi bagi persebaran COVID-19.
Terlihat kota Surabaya dan kota-kota di sekitarnya.
Seperti Gresik dan Sidoarjo, ini masih berwarna merah.
Data dari Kementerian Kesehatan yang disebut pemerintah kota.
Justru memperlihatkan sebaliknya.
Peta sebaran dalam situs tersebut menunjukkan.
Surabaya berwarna kuning atau beresiko sedang, bukan hijau atau aman.
Jadi kalau kita lihat semua data yang ada di situs itu.
Itu terlihat tidak update.
Kita cek, di situ tertulis bahwa pasien aktif di Surabaya 0.
Jadi mungkin ada data yang tidak update.
Perubahan zona daerah menjadi hijau atau aman tidaklah mudah.
Dalam situs Satgas COVID-19, perubahan itu mensyaratkan 15 hal.
Yang pertama, zona hijau itu tidak bisa langsung serta-merta.
Ya. Jadi dari merah tiba-tiba langsung hijau nggak bisa. Ada.
Ada tahap merah, terus kuning,
Merah, orange, kuning, terus hijau.
Memang yang pertama adalah kematian.
Kematian memang tidak boleh naik.
Berdasar data Satgas COVID-19 Jawa Timur,
Hingga 3 Agustus, kasus positif COVID-19 di Surabaya hampir berjumlah 9.000 orang.
Meski jumlah kesembuhan bertambah menjadi sekitar 1.700 orang.
Jumlah kematian juga bertambah hampir setiap hari.
Total ada 789 kasus kematian COVID-19.
Surabaya hingga 3 Agustus 2020. Rangga Umara, Gancar Wicaksono, Tri Ardia, Surabaya.